Kunci keberhasilan sebuah perusahaan itu sangat tergantung kepada pemimpinnya.
Visi sang pemimpinnya, juga gaya kepemimpinannya, karakternya.
Dan sejauh mana ia mampu menginspirasi anak buahnya untuk menjadi yang terbaik.
Sehingga mereka bisa berkontribusi terhadap keberhasilan perusahaan itu.
Insight kali ini berbincang dengan salah seorang CEO termuda di Indonesia.
Yang memimpin sebuah perusahaan multinasional yang sudah 75 tahun berada di Indonesia.
Dia adalah CEO GE Indonesia, Handry Satriago.
Handry Satriago merupakan orang Indonesia pertama yang menjadi CEO General Electric Indonesia.
Sebuah perusahaan multinasional yang bergerak di bidang teknologi, jasa, dan keuangan.
Ia juga menjadi CEO termuda dalam sejarah global perusahaan.

Handry Satriago meraih kesuksesan melalui proses yang tidak mudah.
Serta perjuangan keras.
Saat remaja, ia didiagnosis menderita kanker kelenjar getah bening.
Yang membuatnya lumpuh dan harus menggunakan kursi roda hingga kini.
Meski sempat membuatnya terpuruk, hal ini tidak melunturkan semangatnya.
Handry melanjutkan kuliah dan memperoleh gelar sarjana jurusan bioindustrial.
Di Institut Pertanian Bogor.
Kemudian ia meraih gelar Master.
Double degree di Institut Pengembangan Manajemen Indonesia dan Monash University, Australia.
Dan terakhir, ia mendapat gelar doktor di bidang manajemen strategi dari Universitas Indonesia.
Keberhasilan Handri dalam mengembangkan unit usaha.
Serta kemampuannya untuk memimpin membuatnya terpilih menjadi CEO.
Selain menjadi CEO, Handry juga kerap memberikan kuliah dan berbagi kisah.
Pemikiran, serta dorongan semangat yang inspiratif melalui seminar, buku, dan sosial media.
GE yang baru, it's very nice ya. Tapi konsepnya agak berbeda ya. Sangat, sangat berbeda. Bisa cerita sedikit apa kira-kira konsepnya dari layoutnya seperti ini? Karena nggak terlalu banyak ruangan atau kantor-kantor yang Yeah, I think this is kind of like a trend untuk kantor-kantor masa depan. Jadi dulu kan semua suka pakai ruangan, terus kemudian secluded gitu ya.
Jabatan dibedakan dari seberapa besar ruangannya. Gitu.
Lalu kita ngelihat zaman berbeda, jadi ini sudah lagi tidak efektif yang seperti itu.
So we see more and more company become.
Nggak ada structure.
Right, and then lean structure organisasinya.
Dan mereka sangat mobile.
Jadi they like to work everywhere sebenarnya.
Nah, untuk itu kita punya kantor dengan konsep open office.
Tiap orang mereka bisa memilih di mana workspace that they want to work with.
They are equipped dengan IT tools, computer, phone dan sebagainya yang sangat canggih.
jadi mereka bisa bekerja di mana mana
mereka bisa berhubung di mana mana
And then they can interact dengan jauh lebih baik.
Berarti ada semacam interaksi yang baru ya dengan anak buah.
Ada hubungan yang baru, ada budaya yang baru.
Kira-kira budaya apa yang ingin diciptakan dengan layout kantor seperti ini?
Kemudian we hate bureaucracy gitu ya.
Jadi kita berusaha betul supaya interaksi antara peers ataupun antara bawahan dengan atasan.
Ataupun dengan satu function dengan function lain itu terjadi dengan terbuka.
Kita berusaha untuk membuang sebanyak mungkin silo yang ada gitu.
Dan this is fun kalau menurut saya.
Jadi kalau misalnya pengen kerja yang modelnya kayak sofaan gitu.
Gitu, nggak usah harus ada di ruangan sendiri.
Yang penting ada wifi, ada laptop.
Tapi secara tim udah mulai masuk ke dalam budaya baru ini.
Untuk anak Gen Y nggak ada masalah.
They are quickly adapt dengan cepat gitu ya.
Tapi kalau for the oldies atau yang
Itu yang perlu waktu lah.
Tetapi adjustmentnya bagus.
Adjustmentnya oke ya.
Termasuk dari your leadership style.
Ada perubahan mau tidak mau dengan.
Kalau untuk related dengan konteks yang ini ya.
Karena memang dari dulu kita berusaha untuk
Kalau kita bikin batasan banyak orang ini nggak boleh ngomong dengan ini.
Karena ada levelnya beda.
Efektivitas pekerjaan jadi nggak terjadi.
Handry, saya masih ingat dulu pernah mewawancara Pak Handry ketika masih baru ya menjadi CEO untuk GE.
Salah satu CEO termuda.
Ini CEO yang sangat inspiratif.
Sekarang sudah masuk ke 6 tahun ya di.
Tahun ya tidak terasa.
Kira-kira dalam 6 tahun menjadi CEO, bos dari sebuah perusahaan multinasional yang sangat ternama dan sangat disegani.
Itu apa selama ini yang menjadi pelajaran terbesar?
Ini pertanyaan yang
Karena hal tersebut yang selalu saya tanyakan tiap hari ke diri saya.
Numbers itu bisa.
Tapi menurut saya pelajaran terbesarnya adalah to yourself.
Growing dari diri Anda sendiri dalam 6 tahun.
Grow dari apa yang Anda punya selama ini dalam tahun.
Apa yang growth dalam diri Anda gitu.
Apa kira-kira yang paling keras? Number one,
Menurut saya adalah people.
So I think kalau saya diminta menuliskan apa yang saya ngerasa sangat bangga gitu terhadap apa yang saya lakukan tahun ini.
Kita punya lebih banyak orang Indonesia di kantor ini saat ini sebagai leaders dibandingkan dengan dulu.
Dan di mana expatnya lebih banyak dulu mungkin.
Dan mereka perform dengan baik.
Beberapa mereka bahkan menjadi regional leaders.
Jadi nggak cuma Indonesia, tetapi mengcover negara-negara lain juga.
Kemudian yang kedua adalah kita punya banyak banget anak muda saat ini.
Ketika kita ngambil keputusan untuk hire anak muda di Indonesia.
Di GE di Indonesia.
Dan itu banyak sekali tantangan.
Pertanyaannya apakah mereka siap?
Kualitas pendidikannya kita bagaimana.
Kita harus ngambil keputusan bahwa anak-anak muda Indonesia bisa.
Mereka kita harus hire semudah mungkin.
Selama mereka siap untuk belajar.
Nah, 4 tahun ini berjalan dengan baik.
Artinya ada beberapa yang patah tentu.
Tapi kita punya banyak sekali anak muda yang muncul.
Dan dampaknya terhadap perusahaan sendiri itu apa?
Nah, ini yang menarik.
Karena kita sekarang hidup di environment, di lingkungan yang uncertain kan.
Tingkat kepastiannya tinggi banget.
Jadi leaders yang dibutuhkan saat ini dan ke depan adalah yang mampu learning dengan cepat.
Passionate untuk learn itu.
Kemudian mampu beradaptasi dengan baik dengan lingkungan yang ada.
Those people adaptasinya luar biasa.
Karena mereka udah jump dengan cepat gitu.
Generation yang sebelumnya memiliki kelebihan yang lain.
Tetapi tantangan mereka terbesar adalah adaptasi terhadap uncertainty yang ada ini.
Desi bisa lihat dalam 2 tahun terakhir harga minyak itu nggak ada yang prediksi sebelumnya.
Boom, tiba-tiba jauh gitu.
Kemudian naik sedikit, terus turun lagi.
Dan sekarang pertanyaannya bukan mau berapa harga minyak untuk sebagai basis bisnis.
Tetapi seberapa fit perusahaan dan organisasi terhadap.
Perubahan harga minyak yang selalu akan ada.
Pertanyaan adalah seperti itu.
Nah, anak-anak ini, apa, tim yang ini adalah tim yang menurut saya it's a future GE Indonesia.
Bagaimana untuk memastikan bahwa mereka juga memiliki opportunity atau peluang untuk berkarya.
Sehingga mereka kan suka kutu loncat ya sekarang. Tidak.
Uang biasanya salary atau gaji bukan menjadi patokan yang terpenting dalam pemilihan karir mereka ya.
Begini, jadi yang pertama kita harus mendidik this generation dalam konteks value.
Apa sih value penting buat mereka dalam bekerja gitu kan. Dan
Dan kita punya GE value yang kita sebut GE Beliefs yang udah lama sekali.
Dan itu adalah basis dari orang bekerja di sini.
So if they like to work with that beliefs, mereka berada di tempat yang tepat.
If they don't like it, mereka tidak berada di tempat yang tepat. That's number one.
Number two adalah kita minta mereka untuk jangan pernah berhenti punya ide.
Karena yang membedakan mereka yang dengan yang lain adalah orang-orang ini menghasilkan ide.
Problemnya nggak semua ide bisa diterima dan dieksekusi.
Nah, pembeda antara great leaders dengan so-so leaders.
Menurut saya itu ada di situ.
Great leaders dia akan punya resilience untuk memperjuangkan apa yang dia bilang bahwa ini benar.
Dia berani menghadapi tantangan, pukulan dari atasan, dari organisasinya karena menganggap idenya belum tentu benar.
Dan dia mampu menjelaskan idenya dengan baik.
Nah, saya dalam 4 tahun ini mencoba menghasilkan, mencoba bersama teman-teman yang lain gitu ya.
Menghasilkan banyak leaders yang seperti ini.
Karena dulu kita ini seperti nggak berani kalau harus ngomong dengan yang namanya kantor pusat.
Kantor pusat ngejelasin kita pengennya begini nih.
GE di Indonesia kayaknya begini.
Padahal yang tahu tentang Indonesia adalah kita sendiri.
Kenapa waktu itu tidak terlalu berani?
Apakah mungkin lebih ke masalah budaya, bahasa, atau.
Budaya, kemudian kesadarannya barangkali.

Takut karena wah ini kantor pusat.
Orang Indonesia gitu, orang asing, kayaknya kita.
Underdog gitu ya.
Iya, dan confidence ya. Menurut saya sih masalahnya confidence.
Dan saya dapatkan confidence itu adalah ketika saya ditawarkan pekerjaan ini sebenarnya gitu.
Ketika saya ditawarkan di pekerjaan ini, kita bicara di pesawat dari Hanoi ke Jakarta.
Saya seperti berkaca gitu terhadap diri saya sendiri.
Kenapa saya nggak.
Ambil dengan keyakinan bahwa saya mampu mengerjakan ini.
Karena toh saya ada di sini.
Saya besar di sini.
I'm the one who knows the
Customer, I'm the one who knows the environment doing business.
Kenapa pula saya tidak yakin mampu melakukan ini?
Nah, hal tersebut 2 jam pemikiran saya dalam pesawat itu dan 2 jam berikutnya pembicaraan dengan atasan saya.
Membuat saya yakin bahwa ini yang dibutuhin nih oleh teman-teman di Indonesia.
Jadi kita set up environment dari awal itu adalah.
Gimana anak muda lah harus berani ngomong.
Gimana mereka kalau mau menyampaikan ide, jual idenya itu bagus gitu.
Jadi waktu datang itu ditawarkan orang yang mendengarkan ide itu, ya, I wanna buy that idea. It's
Not easy loh.
Dan terutama ada dua hal yang ada hal penting lagi ya.
Sesudah you sell the idea, kemudian pertanyaan berikutnya adalah what do you need from me? That's normal.
What the boss said, right? If we are not able

Ini menarik sekali. Jadi dengan confidence yang Anda miliki pada saat itu dan akhirnya memang dipercayai jadi CEO ya.
Kira-kira mungkin ini yang dilihat oleh bos GE itu saat mereka memilih siapa kira-kira yang paling cocok untuk memimpin GE di Indonesia.
Mungkin pertanyaannya diberikan kepada bos saya aja barangkali. Karena.
Karena ini sekarang yang Anda lakukan mungkin kepada anak-anak muda Anda.
Untuk memupuk ya.
Melihat dan bagaimana mereka bisa menyampaikan idenya dengan confident, dengan percaya diri.
Sudah 6 tahun menjadi CEO.
Sejak Anda mulai dari semangat yang penuh anak muda, penuh confident, dan dalam perjalanan waktu.
Kira-kira ada perubahan dalam leadership style waktu Anda memulai sebagai pemimpin?
Sehingga sekarang ini setelah segala macam pengalaman dan tantangan yang dihadapi.
Dan leadership style selama ini kira-kira seperti apa ya?
Kebetulan disertasi saya adalah mengenai followership.
Jadi saya percaya bahwa leaders akan menjadi lebih baik kalau dia punya followers yang baik.
Dan followers yang baik adalah bukan orang-orang yang selalu bilang iya kepada bosnya.
Tetapi mampu memberikan input dan memberikan ide baru.
Jadi mungkin kalau bicara mengenai style leadership, kerangkanya adalah itu.
Bagaimana bahwa saya sebagai leaders, pekerjaan saya terbesar adalah meng-create.
Menghasilkan pemimpin-pemimpin baru nantinya.
That's my passion. And the thing that make me still stay here.
Till now, because I'm happy to see a lot of new leaders emerge. Gitu. Nah,
Oleh karena itu, I am very open to my team. I
I hate blogs.
Gitu. So sebisa mungkin saya bicara dengan mereka secara langsung.
I challenge the team untuk bisa menghasilkan kemampuan yang terbaik.
I hate istilah anak buah. Gitu.
Karena bahasa Inggrisnya aja nggak ada kan anak buah mah.
Gitu kan. Jadi it's a team.
It's a part of the team and dan.
Dan saya pengen banget mereka muncul dengan kemampuan terbaiknya.
Nah, ada dark side-nya dari itu.
Artinya orang yang nggak mampu muncul, nggak perform dengan baik.
Dia akan tersingkirkan secara alami. Secara alami.
Ini sering terjadi?
Tantangan selama ini yang terberat apa untuk menciptakan fellowship ini, Future Leaders ini?
Sehingga yang mencetak Andri Andri baru di masa depan.
Talent pool ya di Indonesia ini harus diakui sedikit sekali.
Jadi kalau kita bicara dari fresh grad sih top.
Jadi orang yang lulus S1 gitu atau belum punya pengalaman kerja.
Tapi ketika kalau menunggu mereka jadi kan waktunya lama nih.
Dan beberapa posisi memang membutuhkan adanya pengalaman dalam bekerja.
Nah, ketika saya ingin mengisi posisi yang di tengah.
Posisi yang di bawah untuk ke tengah ini beres.
Kita punya pipeline yang kuat.
Tengah mau ke atas, ya karena visi saya GE Indonesia 1.0 itu adalah
Membuat local leaders menjadi leaders di Indonesia.
GE Indonesia 2.0 adalah membuat local leaders, Indonesian leaders.
Menjadi regional dan global leaders.
Jumlah orang Indonesia yang menjadi global leaders di multinational company masih sangat sedikit.
Sekarang tahap berapa di GE?
Nah, tantangan tadi Desi tanya adalah mengisi yang di tengah ini.
Karena nunggu yang ini kita masih perlu waktu.
Tapi nunggu yang ini untuk ke atas selalu jadi masalah.
Satu, talent poolnya sedikit, semua orang ngejar ke sana, semua company.
Local company dan BUMN pun sekarang siap mengambil talent pool yang sedikit itu.
Nomor dua, beberapa dari mereka, kita masih harus menghadapi apa terminologi dari HR.
Yang mengatakan bahwa untuk mengerjakan regional job atau global job.
Nah, ini kan yang menang selalu ada negara kayak Singapura kan? Karena
Yang sudah terbiasa.
dan mereka juga memiliki
Dan mereka juga mungkin punya kelebihan.
Dan memang lokasi yang jadi masalah.
Jadi yang jual paku misalnya di Singapura itu bisa dianggap punya pengalaman regional.
Karena marketnya kecil di Singapura.
Mau nggak mau dia jual ke Thailand, ke Indonesia.
Dan selalu di CV-nya adalah regional job.
Padahal di Indonesia orang yang jual paku itu mungkin 10 kali lipat besar jualannya.
Dibanding dengan orang yang ada di Singapura.
Kita regionalnya masih daerah.
Kita tetap dianggap daerah.
Jadi saya harus meyakinkan tim HR untuk mengatakan take the risk.
Orang ini belum punya pengalaman untuk mengelola regional.
Tetapi dia punya kemampuan untuk itu.
Itu tantangan yang terbesar kalau menurut saya.
Jadi yang pertama talent.
Yang kedua adalah persepsi mengenai regional job itu seperti apa.
Yang ketiga adalah still menurut saya adalah confidence.
Jadi banyak sekali teman-teman kita yang ingin dan merasa.
Saya pengen jadi global players nih. Gitu.
Tapi begitu didudukin di tempat yang global gitu, gak bunyi.
Nah, ini menurut saya kita harus ubah.
Mereka tim, saya ngelihat Vietnam itu menghasilkan banyak sekali Gen Y, anak muda.
Yang punya confidence yang kuat sekali.
Jadi begitu mereka bicara tentang Vietnam.
Nah, saya pengen banyak nih orang Indonesia yang juga kayak begini.
Ya, kita nggak boleh jangan jago kandang aja ya.
Anda sendiri bagaimana belajar dan terus menerus memperbaiki tadi aspek growth-nya itu.
Ini kan harus terus on top ya.
Setiap kali saya ditanyain, "Pak Andri, Anda udah ada di GE selama 20 tahun gitu.
Kenapa nggak pindah-pindah gitu?
Menurut saya ada dua hal.
Penting di sini yang benar-benar sesuai dengan value saya dalam hidup ya, untuk dalam bekerja ini.
Yang pertama adalah saya akan bekerja, senang bekerja di organisasi dan environment yang
Yang memberikan saya pintu yang sangat luas, pintu yang banyak pintu untuk belajar.
Dan GE adalah perusahaan yang secara bangga mendeclare we are a learning organization.
Jadi kita belajar terus gitu.
Dan kita nggak malu bilang kalau kita make mistake, ya mistake, it's a mistake, right?
Kita selalu ingin belajar dari kesalahan itu.
Yang kedua adalah saya kerja dengan banyak orang-orang hebat gitu.
Jadi anak muda yang nggak terlalu muda lagi, orang fungsinya, pekerjaannya yang berbeda-beda.
Bisnis yang berbeda-beda. They are great people.
Tapi begitu bangun gitu, saya akan ketemu siapa gitu.
If you have a great team gitu, excited ketemu dengan mereka itu.
Jadi dua hal ini menurut saya membuat saya Betah dan nyaman ya. jadi betah ya.
Untuk itu saya dituntut untuk terus belajar.
Jadi proses learning di kita ini kan nggak cuma trainingnya ya, tetapi day to day-nya juga kita learning.
Tadi tidak pernah ada statement mengatakan it's lonely at the top ya.
Kadang-kadang mungkin orang melihat kepada kita untuk memberikan semua jawaban.
Tapi sebenarnya on the top itu kan kekurangan teman.
Kan tidak bisa mengatakan atau ya admit your mistake atau your weaknesses dan lain sebagainya.
Dan misalnya apakah pernah merasa, I'm not good at this.
Atau saya tidak sebenarnya mungkin keluar saya kelihatannya confident, saya tahu.
Tapi sebenarnya saya ada perasaan.
Agak gamang, tidak, sebenarnya tidak sanggup.
Saya selalu curious mengenai hal itu ya.
Yeah, I mean.
Teorinya kan selalu bilang seperti itu kan.
Kalau misalnya dia meletakkan dirinya on the top itu.
Di mindset saya adalah saya nggak terlalu pusing dengan I'm on the top gitu.
Jadi konsep saya adalah I'm part of the team.
Walaupun tanggung jawab itu pasti ada.
Tanggung jawabnya ada.
Kalau saya menyatakan bahwa I'm part of the team, maka
It's us, bukan I.
Jadi saya nggak pernah lonely untuk konteks seperti itu.
Even a lot of decision gitu yang harus diambil.
Kan kalau kita bicara mengenai pengambilan keputusan,
A lot of time kita berembuk dengan semua tim kita.
But sometimes kadang-kadang kita harus mengatakan bahwa.
Oke, saya sudah dengar.
Dalam dua proses tersebut, saya nggak pernah ngerasa kesepian.
Karena saya merasa adalah part of the team.
Jadi kunci menjadi ini not just leaders ya, tapi as a good manager.
Kalau menurut saya adalah interaksi.
Kan ada misalnya reward, punishment kalau Anda tidak mulai itu.
Itu tetap Anda terapkan.
It's a standard organization yang ada.
Tapi menurut saya interaksi adalah.
Karena itu saya believe di teori followership tadi ya.
Semakin mereka punya power distance.
Itu semakin nggak efektif.
Kalau menurut saya.
Dan zamannya berubah.
Kita punya banyak tim followers saat ini yang nggak bisa lagi di kotak-kotakan.
Mereka tidak akan perform sebaik mungkin kalau mereka ditaruh di kotak gitu.
Jadi mendingan mereka ditaruh di tempat yang lapang.
Mereka akan bereksperimen.
Mereka akan berkreasi.
Karena kalau dikotakin gitu mistake-nya bisa kelihatan jadi lebih kecil karena diawasin banget kan.
Tapi kalau di tempat yang besar, itu mungkin kemungkinan melakukan kesalahannya akan besar.
Tetapi opportunity, peluang untuk growth-nya juga luar biasa.
Saya lebih suka kita berada di lapangan bareng-bareng.
Kita bekerja sama.
Ada banyak ya pemimpin-pemimpin yang inspiring ya.
Pak Handri punya tokoh tokoh favorit?
Yang menjadi panutan atau role model bagi Anda sendiri?
Ya, ada beberapa beberapa orang yang
Karena tiap-tiap tokoh itu memberikan elemen tertentu buat saya gitu.
Siapa yang paling berkesan? Gitu ya.
Jijik banget gak sih?
Oke, di luar GE.
Jack Welch, Jeff Immelt, dua orang yang dua CEO di mana saya bekerja zamannya.
Dua orang ini memberikan aspek yang
Yang berbeda ya.
Jadi Jack punya semangat.
Kemudian pendobrak gitu.
Jeff ini adalah orang yang selalu siap untuk menerima input.
Berani melakukan perbaikan dari kesalahan.
Dua-duanya humble gitu.
Itu hal-hal yang menurut saya kan esensial ya dalam kepemimpinan gitu.
Tapi tokoh-tokoh yang lain.
Kemudian saya hormat sekali dengan Sutan Syahrir.
Yang biografinya saya baca banyak gitu.
Selain tentunya tokoh-tokoh di Indonesia saat ini.
Dan Andri sendiri juga saya lihat nggak pelit mengenai membagi ilmunya ya.
Sangat aktif di social media, Twitter, apalagi dengan cool tweetnya.
Dan sudah menghasilkan.
Ini buku kedua ya.
Di sini adalah ya hasil dari.
Kumpulan ya dari cool tweet atau berbagai macam kisah-kisah inspirasi ini.
Dan menurut saya sangat menarik.
Karena orang haus dan perlu ya dengan hal-hal seperti ini.
Tapi sebenarnya apa yang memotivasi Andri untuk menerbitkan dan melakukan sharing dan lain sebagainya?
Karena ini sebenarnya kan ekstrakurikuler ya dari apa yang selama ini dilakukan.
Jadi gini, dulu itu.
Ketika sosial media muncul, maka yang
Ya, sekitar 6 tahun yang lalu juga itu sebenarnya Twitter. Yang.
Yang sebelum Twitter kan ada Facebook kan. Ada
Facebook itu menarik karena kita bisa berinteraksi dengan teman-teman dekat.
Tapi kemudian mengembang jadi semua orang juga ada di situ.
Jadilah susah untuk berbicara apa adanya di itu.
Lalu muncul Twitter yang saya diperkenalkan waktu itu oleh teman saya.
Ini Twitter enak loh karena singkat gitu.
Pada dasarnya memang saya suka sharing.
Sharing dan learning, dua hal yang menurut saya adalah.
Tweet gitu terus.
Karena kebiasaan kerja ya kan, jadi.
Berusaha terstruktur kan.
Saya nomerin gitu.
Di buku yang pertama itu yang masih pakai nomor.
Kemudian kalau orang mau cari informasinya gitu.
Supaya mudah lagi bikin hashtag.
Itu dicela setengah mati tuh oleh orang-orang yang banyak.
Beraktivitas di sosial media kan.
Ngapain kamu bikin kayak gitu gitu.
Ada nomornya, ada hashtagnya gitu.
Di pikiran saya cuma masalah arsip doang.
Bagaimana untuk mengarsipkan dengan baik.
Nah, di luar dugaan saya,
Sebanyak orang yang mencela.
Ada juga yang ternyata mendapatkan manfaat dari itu.
Dan ada yang ngumpulin di blok.
Jadi dia bikin blog.
Biasanya ditaruh di situ.
Tiap kali kulit dikumpulin, ditaruh di blok itu.
Lama-lama blognya dikenalkan ke saya.
Ini kita ada blognya gitu.
Kemudian dikasih nama.
Tanpa terasa jadi 3 tahun.
Tahun waktu itu sudah terkumpul banyak.
Teman-teman saya dari Gramedia bilang,
Ini kenapa nggak dibikinin buku?
Ya juga ya, kenapa enggak?
Mulai dibikin buku yang pertama.
Saya nggak pernah punya harapan terhadap buku itu.
Ternyata dengan cepat menjadi national bestseller kan.
Itu yang masih pakai nomor gitu. Iya.
Terus habis itu.
Masih banyak sisa kultu.
Tweetnya kan, karena waktu itu saya masih suka cool tweet.
Sekarang ini agak sukar cool tweet karena saya baru punya baby kan.
Jadi saya ada anak kembar baru 10 bulan.
Waktu saya banyak tersita buat mereka.
Malam itu ya teman-teman DJI punya kelakar gitu ya.
Kalau mereka nggak dapat email dari saya pagi harinya.
Itu there is something wrong katanya.
Saya biasanya memulai email saya itu jam 1.
Gitu. And then that's the time. Ini mungkin definisi dari workaholic ya.
Atau mungkin memang karena tidurnya di
Aturan tidurnya beda.
Tapi kesehatan itu selama ini dijaga.
Harus punya Stamina. jangan sampai.
Harus punya stamina. Tapi
Feedback dari sharing ini seperti apa selama ini?
Dan dari siapa siapa saja?
Kira-kira? Ah, that's a good.
Question. That's a good.
Question.
Yang terstruktur saya nggak punya feedback.
Tetapi teman-teman yang saya tahu adalah.
Banyak orang dari dunia kerja misalnya.
Karena saya nulis beberapa pengalaman saya kalau bekerja.
Kemudian anak-anak muda, mahasiswa gitu.
Yang mereka merasa saya mau membangun karir.
Bagaimana ke depan.
Ada juga ibu-ibu gitu ya.
Karena ada cerita om mama om papanya juga di situ.
Jadi mau gak mau ya memberikan inspirasi katanya.
Kemudian ada beberapa hal yang juga practical managerial.
Gitu yang memang gimana bikin presentasi.
Jadi sangat practical dan ini berdasarkan pengalaman Anda ya.
Ini di sini misalnya ada gagal versus berhasil.
Kerja, membangun karir.
Ini sharing kedua ya.
Dan menjadi pemimpin, menjadi followers.
Tentang wibawa dan kepemimpinan.
Persaingan dan lain sebagainya. Nah.
Bagaimana menghadapi tantangan atau misalnya.
Ya, kegagalan dalam tanda kutip.
Karena Anda sendiri dari segi cerita secara pribadi.
Mendapatkan kanker ya pada usia 17 tahun.
Sehingga Anda juga secara mobilitas terbatas dan lain.
Bisa ceritakan sedikit.
Apa yang membuat Anda itu terus bersemangat?
Dan terus termotivasi untuk melakukan yang terbaik buat diri Anda.
Itu tahun 80.
Kita nggak pernah tahu.
Pokoknya saya ada kanker limfoma.
Tumbuh di tulang belakang saya.
Semua pengobatan kita cobain waktu itu.
Mau medis maupun ke orang.
Saya nggak tahu IQ-nya berapa.
Udah SQ.
Namanya waktu itu orang tua ingin anaknya sehat kan.
Tapi ternyata yang di atas Allah pengennya saya nggak bisa jalan.
Pilihan saya adalah meratapi terus.
Kemudian nggak melakukan apa-apa.
Atau saya coba melawan.
Dukungan orang tua.
Membuat saya berani untuk melawan.
Jadi ketika saya menulis disertasi S3 saya mengenai followership,
Itu ada yang disebut dengan Pygmalion effect.
Yang ceritanya adalah.
Kalau misalnya seseorang memberikan ekspektasi yang tinggi kepada orang lain.
Maka orang lain itu akan memiliki self fulfilling prophecy istilahnya.
Jadi dia punya keyakinan diri, orang lain aja percaya sama gue.
Dan dia akan perform sebaik mungkin.
Untuk membuktikan itu.
Karena Pygmalion ini seorang pematung.
Dia matung, satu hari dia membuat patung wanita yang sangat cantik.
Sampai dia jatuh.
Jatuh cinta dengan patung itu sendiri.
Dan berdoa supaya patungnya jadi orang beneran.
Menurut saya yang terjadi.
Awal-awal saya harus menjalani kehidupan dengan kursi roda ini.
Sempat depressed, sempat down.
Saya 3 bulanan gitu nggak berani sekolah dan sebagainya.
Adalah Pygmalion effect kalau menurut saya.
Jadi saya beruntung Tuhan menciptakan environment.
Lingkungan di sekitar saya.
Yang memberikan Pygmalion effect kepada saya.
Orang tua saya dan keluarga saya memberikan keyakinan bahwa Anda mampu.
Teman-teman saya nggak pernah treat saya.
Nggak pernah memperlakukan saya sebagai.
Orang yang duduk di kursi roda.
Malah mereka selalu memberikan tantangan kepada saya.
Itu tepatnya di atas.
Udahlah kita angkat aja.
So that kind of a situation yang akhirnya membuat saya.
Nah, karena tadi Desi nanya.
Motivasi apa yang membuat saya terus mencoba untuk maju dan melakukan yang terbaik.
Menurut saya Pygmalion Effect. Pygmalion Effect.
Dan itu terus?
Tapi tidak ada misalnya momen, misalnya contohnya Anda waktu sebagai setelah meniti karir.
Itu ada momen yang merasa bahwa aduh, ini terlalu berat ya tantangannya atau.
Dan bagaimana mengatasinya?
Selalu ada ketakutan.
Selalu ada ketika tantangan baru gitu ya, mau pertama kali naik pesawat misalnya dengan kursi roda.
Masuk kuliah lagi.
Waktu itu fasilitas tangga dan sebagainya nggak ada.
Mau ngelamar calon istri gitu.
Itu momen-momen itu selalu ada.
Tapi ya itu dia tadi.
Jadi ketika kita punya niatnya melawan dari keterbatasan yang ada.
Kita punya diberikan kemampuan untuk memantul.
Jadi bouncing back yang kuat sebenarnya.
Jadi sudah diberikan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa.
Manusia itu sebenarnya dia bisa memantul balik ketika dia mau melakukan perlawanan.
Terhadap hal tersebut.
Barangkali setiap kali saya menghadapi momen yang susah itu, saya kembali ke situ.
Saya serahkan ke yang di atas.
Saya mencoba melawan dan Tuhan memberikan saya kemampuan untuk melenting kembali.
Bisa dikatakan ini kunci sukses bagi Anda.
Definisi sukses bagi Anda itu apa?
Definisi kegagalan itu.
Itu dia tuh.
Saya sering kali suka punya perdebatan yang banyak dengan teman-teman saya.
Karena buat saya adalah sukses adalah ketika you feel it. Ya kan?
Karena apa pun yang mau Anda achieve gitu, ini adalah milestone menurut saya.
Ingin lulus kuliah, ingin kerja di sini, ingin jadi ini posisi.
It's a milestone.
Belum tentu itu bisa dijadikan sukses. If you don't feel it gitu.
Karena Anda bisa jadi raja kalau misalnya tiba-tiba orang lain meletakkan.
Atau jadi leader tidak ada follower.
atau jadi pemimpin tidak ada pengikut atau anda jadi pemimpin tidak ada pengikut
Leader, nggak ada yang trust Anda dan sebagainya.
Right? So when you feel it, menurut saya adalah when you achieve the success.
Ketika Anda mencapai kesuksesan.
apa yang membuat anda merasakan sukses di dunia ini
Tapi berapa lama biasanya untuk bouncing back itu?
Setelah
Melalui tantangan atau rintangan, merasa kegagalan, biasanya berapa lama? Saya terapkan.
Karena kalau enggak, menurut saya artinya Anda mulai berpikir untuk sudahlah.
Itu 3 hari harus sudah mulai mikir.
Karena kalau enggak itu akan terus terus menerus dan Terus menerus.
Dan itu yang saya alami.
Artinya kan ini pengalaman kembali, pengalaman individu orang mungkin berbeda-beda.
pengalaman individu orang mungkin berbeda beda
Saya pernah mengalami membiarkan diri saya terus gitu untuk dalam kesusahan yang ada.
Dan saya nggak punya tenaga untuk memantul kembali itu.
Tapi ketika saya misalnya ya satu hari pertama gitu ya, biarin lah.
Gitu ya. It's the time for you to feel blue dan sebagainya.
Tapi hari ketiga tuh saya mulai ngerasa tuh udah mulai gelisah nih kalau gue terusin nih. Nggak.
Nggak punya kekuatan nih jadinya gitu.
So I start to have that apa refleksi ya istilah saya untuk nanya dan jawab, nanya dan jawab, nanya dan jawab.
Tapi dalam hal ini ada sounding board, ada orang yang bisa dijadikan coach.
Sometimes saya bicarakan dengan orang-orang terdekat saya, istri saya, teman-teman saya dan sebagainya.
Kadang-kadang enggak juga, kadang-kadang.
Kadang-kadang diperlukan juga untuk kemampuan sendiri menyelesaikan masalah ini.
Atau mungkin baca tulisan sendiri.
Gimana ya mengatasi kegagalan?
Jadi begitu ada masalah gitu, kadang saya, teman-teman saya biasanya selalu tahu ataupun istri saya tahu what's wrong.

Untuk menjadi pemimpin seseorang harus berani dan mampu menerima tonjokan agar pekerjaan yang dikerjakan bisa selesai atau ide yang diperjuangkan bisa diterima.
Paling tidak bisa menjadi advice untuk diri sendiri.
Handri, ke depan seperti apa?
Apalagi sekarang ya pertama GE sudah begitu luas dengan bermacam bisnisnya yang dibawahi.
Dan kedua situasi perekonomian kita yang masih tidak jelas.
Juga situasi dunia yang masih penuh tantangan.
Mau dibawa ke mana GE ini, apalagi GE di Indonesia?
Dan kontribusi apa lagi kira-kira yang bisa diberikan?
Yang pertama adalah perusahaan ini harus ada manfaatnya buat Indonesia.
Jadi kita nih orang Indonesia yang ada di GE di Indonesia punya tekad adalah kita akan bangga kerja di sini.
Kalau kita mampu memberikan kontribusi. Jadi nggak cuma jualan sesuatu.
Nah, ini akan terus kita lakukan.
Melalui kita secara terus-menerus memberikan training.
Dan sharing kepada customer, stakeholder yang ada. Jadi nggak cuma internal GE.
Kemudian kita coba terus untuk mengembangkan produk yang sesuai dengan kebutuhan yang Indonesia.
Baru-baru ini adalah kebutuhan pembangkit misalnya.
Waktu cepat harus nyala, lokasi di pulau-pulau yang susah gitu.
Kemudian merakitnya harus gampang. Nah, kita punya mobile power istilahnya.
Dan itu dengan cepat bisa dirakit.
Unit tersebar di Indonesia dalam waktu 6 bulan.
Cukup ambisius ya targetnya, tapi achievable.
Nah, ini kan nggak gampang, Des. Artinya jual ide ini ke dalam pun nggak gampang.
Artinya bilang bahwa kita jualan mesin ini di Indonesia, termnya kayak begini.
Yang nggak standar nih. Harus kita perjuangkan ini. Kenapa harus bawa ini ke Indonesia?
Nah, itu yang kita terus lakukan dan saya ngerasa I feel it gitu, kita ngerasain gitu kalau misalnya memang ada kontribusinya itu.
Jadi ke depan GE akan for sure ada di bidang infrastruktur, akan terus bermain di situ.
Ada target-target yang memang sudah ini setahun dari sekarang, 2 tahun, 5 tahun ini yang harus tercapai. Ada target?
Selain numbers, right? Selain numbers ya.
Buat saya sih lebih ke arah visi yang tadi, Indonesia 1.0, Indonesia.
Ini mulai dari 2016 sekarang sampai 5 tahun ke depan.
Harus punya anggota.
Harus punya, jadi dari sisi people kita harus punya lebih banyak global leaders dan regional leaders orang Indonesia.
Kemudian kita harus punya lebih banyak footprint, jadi fasilitas yang dibangun di Indonesia untuk menservis nggak cuma pasar Indonesia tetapi global.
Kita punya empat fasilitas itu saat ini di Indonesia. Kemudian yang ketiga adalah grow the number of people.
Saat ini kita ada sekitar 1.500-an orang di Indonesia. Harapan saya kita bisa double dalam 5 tahun ke depan atau mungkin triple.
Kemudian dari sisi connection dengan government adalah kita secara terus-menerus memberikan kontribusi.
Dalam capacity building, kemudian juga teknologi transfer.
Dan yang ketiga, which is terakhir, yang gelombang yang sekarang lagi kita coba bangun dan kita juga sedang belajar.
Mengenai ini adalah industrial internet. Industrial internet.
Industrial internet. Jadi karena future ini adalah industrial internet. Yang kita kenal internet sekarang adalah consumer internet.
Bisa ngorder lebih cepat, bisa beli lewat online dan sebagainya. Industrial internet adalah ketika human talk to machine gitu.
Jadi bagaimana membuat mesin secara otomatis bisa mendiagnose dirinya, kemudian mengatakan bahwa saya tolong dibenerin ini.
Dan itu akan meningkatkan performance-nya untuk bekerja.
But is the company doing well sekarang, apalagi dengan banyak tantangan yang saat ini kita hadapi?
The company doing very well. Digital adalah future bisnisnya GE.
Saat ini kita kurang lebih globally sekitar untuk digital, GE Digital itu 5 billion US dollar.
Target kita menjadi 20 billion US dollar dalam 5 tahun ke depan.
Dan kalau ini 20 billion US dollar, mungkin one of the biggest business dari 10 bisnis GE yang ada di GE.
Untuk tantangan yang terberat saat ini ke depannya yang paling Anda rasakan sebagai pemimpin sebuah perusahaan multinasional ya di Indonesia.
Dengan ya tadi dikatakan bahwa manpower kita, skillnya dan lain sebagainya, pendidikan juga masih kurang dan lain sebagainya.
Menurut saya adalah keep deliver in the uncertain situation.
Karena situasinya akan selalu uncertain.
Kita nggak akan bisa berharap bahwa semuanya bisa dikontrol dengan baik.
Zaman itu udah lewat.
Kita harus berada pada posisi mampu beradaptasi dan fleksibel untuk mengikuti yang ada.
So, seberapa siap kita fleksibel dan menghasilkan solusi yang benar-benar dibutuhkan, itu tantangan saya nomor satu saat ini.
Dan itu memerlukan a lot of local leaders yang berani bersuara internal.
Karena eksternal ini sering kali tidak sesusah apa yang ada di internal.
Justru biasanya di situ.
Biasanya di situ yang terjadi ya.
Dan tidak salah juga karena begitu perusahaan menjadi besar dia harus menerapkan banyak kontrol.
Kemudian harus berpikir secara global.
Dan apalagi dengan the millennium generation yang mereka kan jauh lebih, mereka pintar, kritis, tapi ininya juga masih ya sangat volatile ya mereka.
Handri ini kan sebagai pemimpin tentu harus juga you have a kehidupan pribadi ya, dan mencari keseimbangan antara dua hal itu.
Work life balance atau mungkin worknya itu it's your life.
Saya tuh dari dulu nggak percaya work life balance.
Selalu ada trade off.
Jadi dibanding mencari balance-nya itu yang nggak kadang-kadang nggak ketemu-ketemu.
Mendingan saya lebih suka face the reality gitu loh.
Jadi saya punya 24 jam.
Kalau saya alokasikan untuk bekerja sekian banyak, maka ada yang terugikan sekian banyak.
Ada trade off-nya kan?
Jadi saya lebih suka seperti itu.
Jadi saya akan bilang di rumah bahwa saya akan kerja seperti ini.
Kemudian akan ada hal yang terkurangi.
Atau sebaliknya, saya akan bilang di kantor bahwa, no sorry, aku nggak ngambil yang itu.
Saya pengen punya lebih banyak waktu dengan keluarga.
Kalau sekarang gimana arahnya?
Apalagi ada punya twin babies yang pasti memerlukan banyak perhatian.
Teman-teman saya nggak banyak dapat email sekarang malam-malam.
Itu nomor satu.
Saya nggak banyak, saya mungkin susah untuk bikin buku yang ketiga karena saya nggak sempat dengan ini.
Mungkin ada istilah baru yang menarik ya.
Work-life harmony. That's a better terminology barangkali ya dibanding work-life balance.
Karena work life balance, pengen nyari balance-nya.
Terus sementara harmoninya kita accept adanya tantangan dan adanya trade off.
Jadi kayak gini deh, saya.
Apalagi tapi kalau worknya happy ya.
Jadi saya punya bos yang dalam 365 hari itu mungkin 280 harinya terbang.
Saya tanya tuh ke dia.
Sejak pertama kali kerja saya begini.
Saya ketemu keluarga saya, punya keluarga dengan cara begini.
Dan dia happy.
Hampir 3/4 dari waktunya adalah tidak di rumah kan.
Dia di pesawat, ketemu customer dan sebagainya.
On the other side, saya punya ada leader salah satu yang saya kagumi juga.
Zaman 15 tahun yang lalu.
Ketika dia punya kesempatan untuk menjadi orang besar di GE.
Dia bilang, enggak deh.
Padahal dia kandidat yang terkuat waktu itu.
Dia bilang, enggak deh. Kenapa?
Saya suka di sini.
Dia di Rhode Island.
Saya suka tinggal di sini.
Saya suka dengan keluarga saya.
Saya nggak suka terbang ke mana-mana.
Pada saat di mana?
Sebegitu banyak kesibukan dan aktivitas.
I think ketika saya punya kesempatan sharing dengan orang itu the happiest moment saya dalam bekerja.
Jadi saya senang ke kampus, saya ketemu anak.
Masih sering aktif ya ngajar.
Tapi untuk relaxation yang lain olahraga tetap.
Kardio saya adalah shadow boxing gitu.
Supaya saya punya. Itu di rumah atau ke gym? Wherever.
Kadang di mobil juga bisa gitu.
Pokoknya ada cardio activities.
30 minute, 30 sampai 45 menit.
Kemudian saya sering berenang juga.
Kadang-kadang saya selingi dengan berenang. Dan
Dan I like the new generation di tempat kerja kan.
Karena mereka adalah orang-orang yang berusaha untuk ini terlihat bugar adalah tren yang bagus gitu.
Jadi mereka berusaha untuk kelihatan fit.
Mereka berusaha untuk menunjukin bahwa saya siap untuk bekerja karena stamina saya bagus.
Saya workout, perut saya rata atau.
Enak ya dipandang dan juga enak.
Jadi budaya Budaya itu menurut saya bagus gitu, dibiar di kita. Auranya juga jauh lebih.
Kita embrace, kita punya beberapa aktivitas.
Ini penting sekali karena biasanya kan orang, wah, dia bangga jadi workaholic.
Pulang malam stres, oh nggak ada waktu untuk relax, nggak ada waktu untuk olahraga karena kerja kerja kerja.
Padahal kan sebenarnya trennya bukan di situ lagi ya.
Trennya itu adalah ya work, mungkin work life harmony ya.
I think the thing that I like in this life adalah saya punya banyak kesempatan untuk have fun.
Terima kasih, Dea.
Terima kasih banyak.
Sungguh menginspirasi, dan bagi Anda yang ingin diinspirasi juga, ini volume kedua dari Sharing yang ditulis oleh Handry Satriago di sini.
Sebenarnya bukan, ini bisa untuk semua orang ya yang ingin mendapatkan semacam inspirasi bagaimana misalnya memanage diri sendiri.
Berkarir dan lain sebagainya.